Pengurus Pusat Ikatan Hakim Indonesia (IKAHI)
Menandatangani kerjasama dengan media hukum online.
Dengan kerjasama ini diharapkan seluruh hakim Indonesia dapat memperluas wawasan.
Dengan menulis dan membaca artikel soal hukum.
Hakim Indonesia diharapkan dapat memberikan rasa keadilan pada masyarakat.
Tidak mungkin seorang penulis itu tanpa membaca sebelumnya. Jadi dengan adanya menulis, mereka akan banyak membaca, dengan demikian juga punya wawasan yang luas.
Sementara itu, Shift Media Hukum Online mengatakan program kerjasama ini
Dapat memberikan akses gratis kepada seluruh hakim Indonesia.
Untuk membaca artikel soal hukum.
Jadi nanti secara teknis semua anggota IKAHI.
Akan kami minta untuk mendaftarkan alamat.
Jadi memang selain premium storage tadi,
Salah satu poin penting daripada ini adalah.
Adanya pelatihan penulisan bagi seluruh anggota IKA.
Selain itu, kerjasama IKAHI dan Hukum Online bertujuan untuk memberikan referensi.
Ferdian Sahmarlupi, Kompas TV, Jakarta.